Bisa jadi sebentar lagi aku yang akan menjatah semua jajan kamu.
Karena aku berhak atas harta kekayaan Mas Bayu.
Kamu hanya anak manja yang kurang kasih sayang.
Yang sebentar lagi nggak akan dapat apa-apa.
Udah biarin aja, itu terapi buat dia biar dia bisa jalan.
Gak ada yang sakit kan, Nak? Hah? Ada yang sakit nggak?
Gak ada, Tante.
Abi kangen sama Tante.
Cuma bersama Abi dia bahagia.
Aku harus memastikan.
Gak ada yang merenggut kebahagiaan Dewi dan Abi lagi.
Gak mau pisah lagi sama Tante.
Kamu yang udah bawa Dewi ke sini kan?
Kamu gak lupa kan?
Aku yang udah kasih kamu uang.
Kalau roda itu berputar.
Kalau Tante Retno tahu siapa aku sebenarnya.
Bisa jadi sebentar lagi aku yang akan menjatah semua jajan kamu.
Karena aku berhak atas harta kekayaan Mas Bayu.
Kamu hanya anak manja yang kurang kasih sayang.
Yang sebentar lagi nggak akan dapat apa.

Apa yang aku dapat dari kamu?
Gak sebanding dengan apa yang akan aku dapat dari ibu kamu.
Jadi tolong jaga sikap kamu.
Karena kedudukan kamu sama aku sama sekarang.
abih bawa dia masuk
Dia masuk.
Abi tetap di sini. Gini.
Ini adalah kartu truf yang sebentar lagi akan jatuh ke tangan mama kamu.
Ngapain kamu ada di sini?
Kamu yang bawa dia ke sini.
Tante, aku melakukan ini.
Nisa tahu kok alasannya apa.
Surat apa ini?
Yang kalian rebutan tadi?